Ibu mau jodohin Kak Ubed sama saya.
Enggak. Saya udah tahu kamu gak bakal mau.
Terus kenapa tadi nanya soal saya udah punya pacar atau belum?
Mau nikah apa enggak?
Gak apa-apa, cuma mau tahu aja.
Maaf, kalau kamu gak suka saya tanya tanya.
Gak apa-apa, Bu.
Kok malah masuk?
Belum mau berangkat kerja?
Mau bareng lagi?
Gak enak kalau sendirian.
Ya udah, nanti pergi renangnya.
Orang lain ada yang diantar sama mamahnya.
Mama kita kan kerja.
Yang lain papahnya yang kerja.
Papa kita juga kerja.
Kerja di mana ya?
Gak pernah pulang.
Kita pernah nanya sama Mama, Papa kerjanya di mana?
Mama juga gak tahu.
Kakak jadi sedih.
Papanya nggak pernah pulang.
Ade juga sedih.
Kita cari papa yuk.
Sekarang papa lagi apa ya?
Paling lagi kerja.
Kan tadi udah kita omongin, kita nggak tahu papa kerjanya apa.
Kita juga udah nanya mama, mama juga nggak tahu kerjanya apa.
Kita doain aja Bapak sehat, kerjanya lancar, rezekinya banyak.
Doain juga supaya papa pulang.
Hari ini kamu gak jualan?
Dari kemarin, habis kamu pulang dari ada keperluan.
Kamu melihat diem aja.
Ngelamun, kelihatannya sedih.
Pantas bikin SIM lagi.
Sekarang mau ke mana?
Acung terus? Aku kan pernah cerita.
Acung itu teman baik aku dari dulu.
Dari zaman sekolah.
Stres ditinggal sama anak istrinya.
Gara-gara kehilangan kerjaan.
Berarti istrinya stres duluan.
Punya suami nganggur, gak punya kerjaan.
Itu bikin stres tahu.
Seperti kamu sekarang.
Aku ngerti gimana beban kamu.
Tapi kamu juga harus ngerti.
Kalau aku juga nggak diem aja.
Mana?
Emak mau ke pasar.
Mau pakai becak?
Ada yang mau ngebeca.
Ibu masih ingat sama saya?
Ibu barusan baru turun dari angkot.
Ibu mau ke mana?
Kok turunnya di sini?
Tadi waktu angkotnya lewat sini.
Ibu lihat kamu.
Terus ibu langsung turun.
Ada apa, Bu?
Gak ada apa-apa.
Jadi bisa jalan-jalan nyari Acung.
Kamu masih kuliah?
Udah punya pacar belum?
Gak mau punya pacar.
Tapi kalau nikah mau kan?
Mau langsung nikah aja?
Gak pacaran dulu?
Kamu mau nikah sama lelaki yang gimana?
Ibu mau nyariin jodoh buat anak ibu.
Saya mau nyariin jodoh buat anak saya.
Terus ibu ngasih tahu.
Saya belum tentu kenal.
Kamu kenal sama yang namanya Ubed?
Saya kebetulan kenal sama yang namanya Ubed.
Ibu mau jodohin Kak Ubed sama saya.
Saya udah tahu kamu gak bakal mau.
Terus kenapa tadi nanya soal saya udah punya pacar atau belum?
Mau nikah apa enggak?
Cuma mau tahu aja.
Kalau kamu gak suka saya tanya tanya.